Gelar usai Lebaran, pertemuan antara Presiden Joko Widodo dan Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati Soekarno Putri tak kunjung digelar.
Bahkan ada dugaan pertemuan itu sulit terwujud karena adanya penghalang.
Apa penghalangnya kita bahas malam hari ini bersama dengan politisi PDI Perjuangan Chico Hakim.
Ada juga relawan Jokowi Immanuel Ebenezer dan juga nanti akan bergabung peneliti CSIS Arya Fernandes.
Oke, saya mau ke Mas Ciko terlebih dahulu nih.
Jadi Mas Ciko, ini penegasan sekali lagi nih, benar PDI Perjuangan ini menutup silaturahmi dengan Presiden Jokowi?
Kalau kita melihat apa yang disampaikan Mas Hasto tadi, itu kan menjawab pertanyaan.
Karena ada gosip atau rumor yang mengatakan ada pertemuan antara Pak Jokowi dan Ibu Megawati di hari Lebaran.
Jawaban dari Mas Hasto itu jelas memang tidak ada pertemuan.
Yang kedua, kalau kita bicara terkait dengan suasana kebatinan dari kader-kader PDI Perjuangan.
Mulai dari kader di akar rumput, anak ranting, hingga elit, bahkan sekalipun Ibu Megawati Soekarno Putri.
Kita bisa percaya apa yang itu semua bisa direpresentasikan dari statement Mas Hasto.
Karena Mas Hasto ini adalah sosok sekretaris jenderal yang memang mengelola partai ini.
Dan juga paling aktif berkomunikasi dengan seluruh kader kami.
Dari tataran di akar rumput sampai elit, bahkan Ibu Megawati Soekarno Putri.
Dan bisa juga dikatakan sebagai sosok yang di internal kami paling sering menemui Ibu Mega.
Tentu juga seperti Mbak Puan maupun Mas Nanang. Jadi.
Tapi tentu setiap orang punya gaya gaya komunikasinya masing masing.
Mas Hasto juga punya gaya komunikasinya sendiri.
Tapi bisa dijamin apa yang menjadi penyampaian penyampaian dari Mas Hasto itu adalah cermin dari suasana hati kami kami yang berada di PDI.
Suasana kebatinannya sebenarnya seperti apa sih Mas Ciko tadi yang ditangkap dari pernyataan dari Mas Sekjen ini?
Sebenarnya lebih karena beda antara Mas Gibran yang dicalonkan.
Tadi kan dibilangnya juga karena beda ini tidak mendukung upaya demokrasi di Indonesia.
Banyak hal tentunya ini juga tercermin dari apa yang menjadi gugatan kami.
Di Mahkamah Konstitusi dan kita bisa lihat bahwa kami menggugat terkait dengan pelanggaran musim kampanye.
Pelanggaran yang dilakukan dalam musim kampanye ini.
Kami menyoroti terkait dengan nepotisme, kami menyoroti tentang abuse of power, politisasi.
Politisasi bansos, pengerahan aparat, dan lain lain.
Artinya ini tidak suatu hal yang sifatnya egotistical atau egois.
Atau hanya memikirkan bahwa terjadi tanda kutip.
Pengkhianatan dari kader kader PDI terhadap PDI Perjuangan.
Tetapi juga kami melihat ini adalah suatu pengkhianatan terhadap cita cita dan perjuangan bangsa Indonesia.
Mas Gibran bahkan bilang kok silaturahmi aja dilarang.
Saya rasa kata kata dilarang itu kan nggak keluar ya.
Tapi kami juga belum mendapat, saya pribadi belum mendapatkan kabar.
Ada upaya upaya yang serius membuka jalur komunikasi dari pihak yang ingin bertemu dengan pihak yang ingin ditemui.
Oke, Bang Noel, sebenarnya kalau dari lihat gelagatnya Presiden nih.
Sebenarnya yang tidak mau ini yang bertemunya Pak Jokowinya atau Bu Meganya?
Saya nggak mau terjebak soal Bu Mega atau Pak Jokowi.
Tapi secara prinsip Pak Jokowi itu suka bersilaturahmi dengan siapa pun.
Beliau tidak pernah menutup yang namanya komunikasi dengan siapa pun.
Dan itu disampaikan berkali kali ke saya saat beliau ketemu saya.
Sekali ya diskusi dan sebagainya.
Yang saya khawatirkan Hasto ini menjadi penghalang jembatan silaturahmi.
Yang sebetulnya ini momennya bulan Syawal ini.
Jadi saya melihatnya ada semacam sinisme politik.
Entah apalah ya yang terjadi di otaknya Hasto ini.
Tapi kan Mas Hasto perpanjangan Sekjen PDI Perjuangan, Bang.
Iya, seharusnya kan gini, tadi kan disampaikan bahwa kita ini sebagai benteng demokrasi.
Kalau sebagai benteng demokrasi ya sudah silaturahmi kenapa harus di barrier juga, dibatas batasin.
Kalau dia punya komitmen terhadap menjaga demokrasi, bukan begitu caranya.
Persoalan silaturahmi ya persoalan silaturahmi.
Silaturahmi jangan dibatas-batasin dong.
Jadi saya sepakat dengan apa yang disampaikan Mas Gibran terkait.
Pembatasan atau pelarangan silaturahmi ini.
Sebetulnya membuat rakyat semakin bisa menilai.
Ini siapa sebenarnya negarawan, siapa ini yang benar benar tokoh yang pantas gitu.
Akhirnya rakyat punya cara tersendiri dalam menilai kenegarawanan para elit ini gitu loh.
Jadi secara jujur saya sampaikan, Pak Jokowi selalu membuka silaturahmi dengan siapa pun.
Apalagi melewati anak ranting, anak apalah.
Kita nih sebagai anak bangsa, kader bangsa ingin sekali para tokoh tokoh ini guyup lah.
Persoalan 5 tahunan kan itu persoalan parletan ya.
Pesta demokrasi yang sudah disediakan oleh konstitusi.
Tapi persoalan bangsa ini kan mau 1000 tahun pun tetap harus hadir, tetap harus ada.
Gitu loh. Mungkin terlalu dalam sakitnya?
Mas Arya, sebenarnya kalau publik sendiri nangkepnya gimana sih?
Harusnya ya dalam momen silaturahmi Lebaran ini keduanya bisa guyup gitu.
Bisa balik lagi seperti kemesraan dulu-dulu?
Atau sebenarnya sebaliknya masyarakat memaklumi?
Iya, kalau saya lihat memang untuk saat ini masih sulit kita untuk melihat apakah ada kemungkinan.
Pak Jokowi dan Ibu Mega akan bertemu.
Apalagi dengan peristiwa peristiwa politik yang terjadi belakangan ini.
Dan pilihan pilihan politik yang diambil oleh Pak Jokowi.
Yang dalam banyak hal itu berbeda jalan dengan PDI Perjuangan.
Itu membuat tentu tidak mudah ya bagi Ibu Mega untuk bisa menerima kenyataan.
Bahwa Pak Jokowi yang dulu menjadi kader utama PDI Perjuangan.
Dan kader terbaik justru memilih jalan yang berbeda dengan PDI Perjuangan.
Nah, untuk saat ini memang kita cukup rumit ya kalau kita lihat dari skala 1 sampai 100.
Mungkin rendah sekali kemungkinannya untuk saat ini kedua tokoh ini akan bertemu ya.
Ini sebenarnya sulitnya ini pada saat lagi menunggu putusan MK.
Atau mungkin jangan-jangan setelah putusan MK nanti ada kemungkinan atau sama-sama sulit?
Pasca putusan MK pun saya melihat belum ada indikasi yang kuat kedua tokoh itu bisa bertemu ya.
Karena sekarang PDIP pun sekarang dihadapkan pada dua pilihan.
Apakah pertama, apakah akan menjadi full sebagai partai oposisi?
Atau kedua memilih bergabung dengan pemerintahan Pak Prabowo.
Tetapi bernegosiasinya melalui Pak Prabowo bukan dengan Pak Jokowi gitu ya.
Jadi memang itu situasi yang terjadi di internal PDI Perjuangan.
Meskipun kalau kita baca secara internal itu memang ada kelompok kelompok yang menginginkan rekonsiliasi.
Tapi juga ada kelompok kelompok yang melihat PDIP berperan sebagai partai oposisi.
Oke, jadi saat ini PDIP membuka rekonsiliasinya dengan Pak Prabowo ya, gitu ya?
Saya kira kemungkinan itu lebih terbuka dibandingkan kemungkinan untuk apa.
Membangun hubungan baru dengan Pak Jokowi untuk saat ini ya.
Oke, kalau gitu langsung nanya ke Mas Ciko, yang lebih terbukanya mana, Mas?
Rekonsiliasi dengan Pak Prabowo atau kemungkinan membuka hubungan baru dengan Pak Jokowi ini rasanya mustahil.
Rasa kita nggak perlu membanding bandingkan begitu.
Tapi kalau kita bicara hubungan antara Ibu Megawati Soekarno Putri dengan Pak Prabowo Subianto.
Sampai hari ini memang tidak ada dan tidak pernah ada masalah masalah pribadi.
Dan masalah masalah yang mendasar terkait hubungan mereka.
Yang kedua, Partai PDI Perjuangan selama ini juga selalu menghargai dan menghormati Partai Gerindra.
Sebagai salah satu partai politik yang berkiprah bersama sama dengan kami dan partai politik yang lain.
Bahu membahu membangun bangsa walaupun sering berbeda jalan dalam visi misi.
Maupun ketika berkontestasi dalam pemilu maupun pemilihan presiden.
Itu yang ingin kami sampaikan.
Bila pun ada pertemuan antara Bu Mega dan Pak Prabowo.
Itu tidak akan menjadi suatu hal yang mengejutkan.
Karena itu tadi dengan alasan alasan memang hubungan pribadi yang baik dan sudah cukup lama.
Dan juga hubungan antar kepartaian yang jelas.
Tadi kan juga sudah disampaikan ya, memang ada suasana kebatinan yang umum di kalangan kader.
Di kalangan simpatisan, di kalangan pemilih pemilih kami.
Yang sampai hari ini masih belum bisa menerima apa yang dilakukan di beberapa bulan terakhir.
Oleh Pak Jokowi maupun keluarganya terkait dengan bangsa dan negara ini.
Yang kita cerminkan dalam gugatan gugatan kita di Mahkamah Konstitusi.
Saya rasa itu cukup untuk menjelaskan.
Tapi ya kembali lagi, politics is the art of possible.
Seni dari segala kemungkinan, apa yang hari ini tidak.
Belum tentu apa yang tidak akan menjadi yang sama di hari yang mendatang.
Tetapi kalau kita bicara hari ini ya tentunya itu yang menjadi sikap.
Dan saya rasa apa yang disampaikan Mas Hasto beberapa hari terakhir.
Beberapa minggu terakhir itu bisa cukup mencerminkan apa yang menjadi sikap kami.
Ada suasana kebatinan yang rasanya sulit untuk bertemu begitu Mas Arya.
Tapi tadi Pak Bahlil ini juga mengatakan sebenarnya antara Pak Jokowi dan
Bu Mega ini punya perasaan yang sama loh untuk saling berbicara.
Tapi mungkin waktunya tidak terburu-buru. Ini maknanya apa?
Kalau untuk Pak Prabowo dan Bu Mega, saya kira memang terutama dari sisi Pak Prabowo.
Memang ada kebutuhan yang cukup mendesak dilakukan oleh Pak Prabowo.
Mengingat meskipun secara elektoral Pak Prabowo berhasil memenangi pemilu dengan angka 58%.
Tetapi kekuatan real politik partai partai pendukung 02 di DPR.
Kursinya itu hanya di sekitar 48 persenan.
Jadi masih butuh beberapa persen lagi untuk mengenapkan dukungan sampai di atas 60% ya.
Pilihannya saat ini tentu ada beberapa, apakah akan membangun komunikasi dengan PDI Perjuangan ya.
Atau justru dengan Nasdem dan PKB.
Dua-duanya sekarang belum ada yang pasti ya.
PDI Perjuangan belum menunjukkan tanda tanda yang serius.
Begitu juga pembicaraan dengan Nasdem dan PKB juga begitu.
Jadi inisiatif kalau akan ada pertemuan antara Pak Prabowo dengan Bu Mega.
Tentu inisiatifnya akan berasal dari Pak Prabowo.
Karena ada kebutuhan dari sisi Pak Prabowo untuk mengamankan politik di DPR.
Dengan dukungan hanya 48% itu sangat berisiko secara politik.
Kalau ada kemungkinan pertemuan yang diinisiasi oleh Pak Prabowo, Bang Noel,
Untuk bertemu dengan Bu Megawati. Ada kemungkinan juga nggak Pak Prabowo juga menjadi jembatan?
Pertemuan antara Bu Mega dengan Pak Jokowi?
Ya, ini posisi Prabowo ini kan sangat dilematis ya.
Dia di tengah-tengah antara dia tunduk terhadap pimpinannya.
Detik ini kan dia sebagai menteri pembantu presiden.
Sebagai presiden terpilih hari ini.
Nah, dia ada dua hubungan psikologis yang menurut pandangan saya.
Antara memilih atasannya, pimpinannya, dan teman akrabnya, Bu Mega.
Posisi Pak Prabowo ini sangat dilematis.
Karena Pak Prabowo ini kan karakter tidak suka berkonflik.
Dia ingin mau ya semua kader bangsa ayo bersatu guyup.
Makanya berkali-kali kan pidato Pak Prabowo.
Saya sebagai presiden jangan lagi jumawa dan kita harus saling merangkul.
Kan juga Pak Jokowi juga sudah memberi standar kepemimpinan bangsa ini.
Dengan diangkatnya Pak Prabowo jadi menteri.
Itu kan bentuk rekonsiliasi nyata.
Yang akhirnya meredam yang namanya konflik-konflik.
Nah, dalam kasus 2024 ini, pemilu 2024 ini.
Ini kan sebenarnya tidak ada yang berkonflik.
Makanya saya tidak memakai pilihan katanya rekonsiliasi.
Karena apa yang disampaikan kawan kawan PDIP.
PDIP dengan Gerindra tidak ada masalah.
Megawati dengan Pak Prabowo nggak ada masalah.
Dan itu kan ditegaskan berkali kali oleh Hasto.
Berarti posisi Pak Prabowo saat ini sangat sulit karena tadi.
Nah, itu kan problem psikologis yang hari ini dihadapi oleh Pak Prabowo.
Nah, Pak Prabowo ini kan dia posisinya hari ini di tengah.
Dia sangat menghormati Bu Mega.
Di sisi lain dia harus patuh terhadap pimpinannya.
Yaitu presiden yang hari ini masih memimpin bangsa ini.
Pak Prabowo ini kan baru secara definitif menjadi presiden itu nanti kan 20 Oktober nanti.
Masih sekitar 6 bulan sekian hari lagi lah.
Jadi menurut saya ya alangkah pantasnya dibukalah pintu silaturahmi ini.
Dan ini kan momennya momen bulan Syawal.
Nah, saya jujur khawatir dengan narasi narasinya.
Hasto beberapa waktu ini.
Karena kecenderungannya lebih pada sinisme politik.
Udahlah, persoalan politik elektoral kan sudah selesai.
Katanya udah selesai, katanya Mas Ciko singkat aja.
Jadi itu kan kembali lagi permasalahan itu.
Jujur, kalau kita mau agak, ini bercanda ya, tapi ada kebenaran di sini.
Jadi intinya itu masalah lo, bukan masalah kita.
Jadi yang kedua terkait dengan apa yang disampaikan.
Jangan sampai juga momentum Lebaran ini digunakan untuk hal-hal yang sifatnya di luar silaturahmi.
Yaitu hal hal yang untuk melegitimasi suatu hal yang memang belum legitimate.
Nah, ini yang kita juga jangan sampai juga dibaca oleh masyarakat sebagai suatu trik trik politik.
Untuk seakan-akan mencerminkan bahwa tidak ada kesalahan-kesalahan yang diperbuat di masa lalu.
Mas Ciko, terima kasih. Bang Noel, terima kasih. Mas Arya, terima kasih. Sehat selalu semuanya.